Dan kita simak informasi terbaru dari kasus mutilasi.
Korban mutilasi di Cikupa, Tangerang dimakamkan di tempat pemakaman umum kampung setempat.
Pemakaman dilakukan usai jenazah disolatkan.
Jenazah Nuratika, korban mutilasi di Cikupa, Tangerang, dibawa ke pemakaman di Desa Kadujajar,
Malingping Lebak, Banten, Jumat malam, setelah disolatkan di rumah duka.
Ibu Nuratikah, Saidah berharap tersangka Kusmayadi alias Agus dihukum mati.
Hukuman tersebut dianggap setimpal dengan perbuatan sadisnya terhadap perempuan berusia 34 tahun tersebut dan bayi yang dikandungnya.
Sebenarnya kalau udah tertangkap, maunya hukuman mati aja.
Sementara itu, meski ada potongan tubuh Nur Atikah yang belum ditemukan,
Adi Mazda, Banten.